Selamat ya Eros ya.
Terima kasih ya, Sain.
Minimal kamu bisa dekat lagi sama Aa.
Semoga pernikahan kalian.
Baik atuh, bro.
Bro, eta Dadang di mana?
Nggak diajak sekalian?
Masih di Cibulan.
Bro, mau tahu nggak?
Saya sedang apain si Dadang sekarang.
Saya rendam dia di sawah tiap hari.
Wasain, boleh nggak saya manggil Wasain?
Ya boleh atuh bro.
Yang nggak boleh kan cuma dia.
Ada Sain.
Alhamdulillah baik, bro.
Bro, saya masuk dulu ya.
Silahkan duduk, bro.
ken pihak sih
Bisa berekspresi seharian.
Jangan nyender, nanti jasnya lecek.
Kalau buat nikah mah jangan terlalu sederhana seperti itu.
Tapi kan harus ditegesin sedikit.
Kasih lihat karakternya si Dede.
Ini kasih shading sininya.
Itu juga cateringnya gak enaknya.
Itu kalau saya yang masak mah dipuji di mana-mana.
Itu enak sekalinya cateringnya.
Padahal sederhana, tapi gimana gitu rasanya.
Ih, jadi nggak sabar.
Pengen buka rias pengantin sama catering.
Bingung saya kum.
Saya aja gak ngerti, Doi, apalagi kamu.
Bukan rias pengantin sama catering, Ceng.
Ih, kum ah, udah.
Pusing kepala saya.
Lebih baik ngobrol sama Idoi.
Pusingnya bisa diikutin.
Bilang aja kamu mau ketemu sama Entin pakai banyak alasannya.
Yang nengok Mas Suha.
Itu namanya belum beruntung, Kum.
Yang nengok Mas Suha.
Hati-hati, Ceng, makasih nya.
Nanti kalau saya buka catering sama rias pengantin.
Kamu bantu bantu saya ya.
Sekarang aja, Kum.
Mumpung masih sore, nanti keburu malam.
Nanti kalau sudah ada usahanya.
Usaha apa, Kum?
Usaha rias pengantin doi sama catering.
Ya buat apa, Kum?
Kan dedehnya udah nikah.
Ini kan buat orang lain.
Ya nggak tahu.
Kalau nggak tahu ya ngapain kamu ngerias pengantin, Kum?
Nanti salah rias kamu, Kum.
Bener juga kamu, Doi.
Saya istirahat dulu di kamarnya, Doi.
Iya kan di sini juga lagi istirahat, Kum.
Maksudnya di dalam rumah, Doi.
Oh, gitu kum.
Ya udah kalau gitu saya pulang.
saya pulang juga ya kum
Doi, saya masuknya.
Doi, terima kasih ya.
Selamat ya Eros ya.
Terima kasih ya, Sain.
Minimal kamu bisa dekat lagi sama Aa.
Pagar Ayu ya?
Iya, makasih, Bang.
Semoga pernikahan kalian langgeng selamanya.
Makasih, Mas Sain.
Ingat, nggak boleh CLBK.
Sekarang kamu besanan sebenarnya.
Tapi kalau mau masuk kelompok pejuang cinta.
Harus bayar uang iuran.
Kamu ini beruntung, Kemet.
Saya nggak tinggal di Ciraos.
Kalau saya tinggal di Ciraos.
Ini biar lebih rapat.
Anak-anak di depan.
Pancingan juga siapa tahu.
Segera punya anak.
Miring sedikit, Bapak, biar lebih lebat.
Maaf, maaf, maaf.
Besanan kok kayak musuhan.
Sekali lagi ya.
sekali lagi ya
sekali lagi ya
sekali lagi ya
sekali lagi ya
Baterai HP Popon abis.
Tadi Popon seharian di kondangan.
Ah, kamu mah bikin malu ibu aja.
Badan mama rontok.
Aduh, rontok banget nih rasanya badan.
Badan kayaknya rasanya mau rontok.
Moms mah suka lebay.
Siapa yang lebay sih, Tut?
Kamu mah enak, masih muda, ototnya masih lentur.
Mama tuh udah tua.
Bayangin dari subuh tadi nggak berhenti-berhenti aja.
Kita itu kalau melakukan kebaikan gak boleh dibahas-bahas, Moms.
Kita itu kalau melakukan sesuatu, apalagi nolongin orang.
Itu harus sepenuh hati.
Kalau enggak, nanti pahalanya Mams bisa berkurang.
Atau bisa juga hilang pahalanya.
Siapa yang gak ikhlas sih, Tut?
Mama tuh cuma ngomong aja.
Kalau mama tuh.
kita udah udah berhenti berhenti
kita udah berhenti berhenti
kita udah berhenti berhenti